Seorang tahanan kasus narkoba Polda Sumatera Utara Senin malam kabur.
Dari ruang tahanan Direktorat Reserse Narkoba Polda Sumatera Utara.
Para tahanan berhasil kabur setelah merusak gembok sel menggunakan gergaji besi.
Yang diduga didapatkan dari pengunjung sel tahanan.
Mereka memanfaatkan kelengahan dua orang petugas jaga yang diduga sedang tertidur.
Terkait kaburnya 11 tahanan ini, petugas jaga masih diperiksa intensif.
Di bidang Propam Polda Sumatera Utara karena dinilai lalai dalam menjalankan tugas.
Mereka itu keluar dengan menggergaji cantolan gembok yang ada di situ.
Nah, anggota kita yang melakukan penjagaan pada saat itu sedang diperiksa oleh Bidpropam Polda Sumut.
Kita tunggu aja hasilnya.
Polda Sumatera Utara telah membentuk tim khusus untuk meringkus kembali 11 tahanan.
Yang umumnya warga Kota Medan dan Aceh.
Polisi juga mengimbau agar 11 tahanan yang kabur segera menyerahkan diri.
Sebelum polisi mengambil tindakan tegas.
Selain dua petugas jaga, lima personel Direktorat Reserse Narkoba Polda Sumatera Utara.
Yang berdinas saat para tahanan kabur juga turut diperiksa. Budiman Amin Tanjung.